Kita lihat ada Ridwan Kamil seperti yang tadi sudah diinformasikan bahwa hari ini Ridwan Kamil menggunakan seragam kesebelasan kesayangannya ya.
Di TPS 21 Kota Bandung, Jawa Barat.
Ya, baru saja mendaftarkan dirinya dan mendapatkan surat suara.
Seperti yang kita ketahui, Ridwan Kamil ini adalah pasangan calon gubernur dan wakil gubernur dengan slogan Rindu.
Tampaknya Ridwan Kamil saat ini sedang berada di TPS. Aman.
Berpasangan dengan UU Ruzhanul Ulum.
Bareng sareng anak, Pak. Anaknya Kak Kantun, Pak. Ya, Mak Eril lah Kak Kantun, Pak.
Masang mic. Oke. Lihatin, Pak. Lihatin, Pak. Tahan, Pak.
Ya, seperti yang kita ketahui bahwa pasangan Rindu ini diusung oleh empat koalisi partai, yakni P3, Partai Kebangkitan Bangsa atau PKB, Nasdem, dan Partai Hanura.
Ini sambil ya si record juga ya.
Kita tahu bahwa Ridwan Kamil saat ini masih menjabat sebagai wali kota Bandung.
Dan memang kita tahu dirinya mengajukan diri untuk ikut dalam kontestasi pilkada.
Menjadi gubernur.
Jawa Barat.
Dengan nomor urut 1 berpasangan dengan UU Ruzhanul Ulum.
Ya, baru saja kita lihat Ridwan Kamil keluar dari bilik suara.
Dan sudah melakukan pencoblosan dan siap-siap akan menuju ke kotak suara.
Ya, ada dua kertas suara yang kita lihat.
Kertas suara yang pertama merupakan kertas suara untuk pemilihan wali kota.
Dan kertas suara yang satunya juga merupakan untuk pemilihan gubernur Jawa Barat.
Dan menggunakan hak suaranya. Sepertinya juga sudah selesai dan saat ini sedang memberikan pernyataan kepada awak media terkait dengan pelaksanaan Pilkada serentak 2018. Ya. Kalau bicara wilayah, DPT 1 Cianjur, Sukabumi, Sukabumi, Bogor, Bogor, Depok, itu 9 jutaan. Kalau bicara wilayah 2, Bekasi, Bekasi, Karawang, Purwakarta.
tapi kalau di daerah dpt yang besar sudah mendapatnya banyak pasti menang
akan sulit nggak pak untuk menang di bandung
Banyak pasti menang. Akan sulit nggak, Pak, untuk menang di Bandung? Kenapa? Akan sulit nggak untuk menang di Bandung?
Karena Bandung bukan hanya kota Bandung.
Kota Bandung, Kabupaten Bandung, Bandung Barat, dan Cimahi.
Ya. Berarti sudah yakin akan menang tadi Bapak bilang?
Insya Allah, makanya saya sedang menyiapkan siap menang.
Kalau siap.
Kalahnya, Pak? Kalau.
Siap kalah kan biasa itu kan.
Di mana-mana siap kalah, biasa mau ngapain udah kalah.
Tapi siap menangnya, siap menang yang itu yang repot.
Karena 5 tahun dituntut untuk komitmen.
Dituntut untuk jujur.
Dituntut untuk tidak melakukan hal-hal yang menyimpang.
Ini yang repot.
Amanah dari masyarakat.
Ini yang setiap pasang kadang-kadang tidak siap untuk menang.
Tadi yang Bapak bilang sudah merasa menang itu gimana, Pak?
Ya, berdasarkan dari penelitian dan survei.
Ya, dari TPS 61 tadi Deddy Mizwar sudah memberikan pernyataannya.
Terkait hasil dan prediksi Pilkada serentak dua ribu.
Dan sementara di Bandung, di kota Bandung tepatnya.
Di TPS tempat Ridwan Kamil memberikan hak suaranya.
Kita mantau dengan seragam Brazilnya.
Kita akan dengarkan.
Oke, tenang dulu ya.
Istri saya, Ibu Lia, dan anak saya Eril.
Tadi sudah melaksanakan hak dan kewajiban sebagai warga negara.
Satu untuk pemilihan wali kota Bandung.
Dua untuk pemilihan gubernur Jawa Barat.
Suasana di TPS juga tertib.
Prosedur juga hanya 10 menit.
Dan mudah-mudahan 10 menit ini menjadi tanggung jawab.
Perubahan selama 5 tahun ke depan.
Dan setelah ini saya sebagai Wali Kota Bandung akan menginspeksi dari kejauhan tapi ya.
Proses-proses pelaksanaan TPS dari rute rumah saya sampai ke alun-alun. Saya rencananya naik sepeda, memastikan.
Dari kejauhan bagaimana pelaksanaan dan kreativitas TPS yang seperti kita lihat sekarang.
Himbauan kepada para pendukung seperti apa, Kang? Sekali lagi.
Kalau kepada para pendukung selalu sama, satu, kita buktikan bahwa Pilkada Jawa Barat itu adalah pilkada yang kondusif, pilkada yang kreatif, pilkada yang damai.
Kedua, tunjukkan khususnya untuk pasangan kami tidak melakukan ekspresi-ekspresi yang berlebihan, baik ekspresi yang euforia positif maupun ekspresi yang mungkin negatif.
Kenapa? Ya biasa aja lah ya, karena takdir Allah nanti juga akan Allah tetapkan. Jadi kita berkegiatan dengan sebaik-baiknya, itu pesan saya kepada.
Ya, baru saja kita mendengarkan pernyataan dari Ridwan Kamil dan kita lihat di Kota Bekasi.
Deddy Mizwar didampingi sang istri sedang.
Berada di TPS 61 ya, di Kota Bekasi.
Dan menggunakan baju batik berwarna coklat, didampingi istri Deddy Mizwar, sebentar lagi akan menggunakan hak pilihnya.
Kita tahu Deddy Mizwar merupakan calon gubernur Jawa Barat 2018 dengan nomor urut 4.
Berpasangan dengan Dedi Mulyadi atau yang kita kenal dengan duo D.
Dan seperti yang diinformasikan juga bahwa calon wakil gubernur Jawa Barat dengan nomor urut 3.
Ahmad Saiku juga akan melakukan pencoblosan.
Di Kota Bekasi, Jawa Barat.
Empat pasang calon gubernur dan wakil gubernur Provinsi Jawa Barat.
Akan berpartisipasi dalam pesta demokrasi Pilkada serentak 2018 hari ini.
Ya, Deddy Mizwar dan sang istri saat ini sudah menuju ke bilik suara di TPS 61 Jatiwaringin.
Kota Bekasi, Jawa Barat.
jangan lupa subscribe channel ini ya untuk mendapatkan informasi terbaru dari kami
Ada saya, nggak ada dia loh, Pak. Aman. Gue udah daftar.
Kita ini loh.
Ininya tinggal.
Mari catat dulu, mari catat dulu. Belum tanda tangan.
Baru boy Biar dia yang megang.
Kita tahu bahwa Deddy Mizwar ini merupakan calon gubernur Jawa Barat yang diusung oleh Partai Demokrat dan Golkar.
Dan seperti yang kita ketahui juga, total koalisi parpol ini berjumlah 20.
Dan ini memang sudah mencukupi persyaratan calon sebanyak 20 kursi.
Pak, lihat belakang. Sudah selesai sepertinya pasangan atau maksud kami calon gubernur Jawa Barat nomor urut 4 di TPS 61 Jatiwaringin, Kota Bekasi.